Dan kita beralih ke informasi selanjutnya.
Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta kembali menggelar
Sidang gugatan organisasi Hizbut Tahrir Indonesia.
Atau HTI kepada Kemenkumham Kamis pagi.
Agenda kali ini adalah mendengarkan keterangan.
Dua saksi dari pihak tergugat.
Ada satu orang saksi ahli di bidang terorisme. Nah, Hizbut Tahrir
Dan satu orang saksi fakta di bidang IT.
Yang akan dihadirkan pihak Kemenkumham hari ini.
HTI sebelumnya menggugat Kemenkumham. Jadi semua
Atas keputusan yang mencabut status badan hukum HTI.
Kita ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Sudah ada Reza Ramadan.
Reza, mantan Kepala BNPT Ansyaad Mbai.
Sempat memberikan keterangan di persidangan hari ini.
Apa saja poin yang disampaikan Ansyaad Mbai?
Ya, Elvira, memang lanjutan sidang gugatan.
Ex organisasi Hizbut Tahrir Indonesia.
Terhadap Kemenkumham di PTUN Jakarta Timur ini mengadakan.
Mengagendakan dua saksi.
Di mana salah satunya yang tadi Anda sebutkan.
Yaitu mantan ketua BNPT, yaitu Bai.
Dan tadi sendiri memang ada beberapa pernyataan.
Yang menarik yang disampaikan oleh.
Mantan ketua BNPT ini.
Di mana salah satunya adalah.
Ketua BNPT ini menjabarkan bahwa.
Bahayanya gerakan Hizbut Tahrir Indonesia.
Terhadap keutuhan dari NKRI.
Dan juga tadi.
Bay juga sempat menjelaskan.
Bagaimana sebenarnya konsep yang diusung oleh
Hizbut Tahrir Indonesia.
Seperti misalnya konsep dari khilafah sendiri.
Itu bertentangan dengan ideologi.
Yang dianut oleh Indonesia sendiri.
Dan tadi saya mencatat beberapa data menarik.
Yang disampaikan oleh baik.
Salah satunya adalah misalnya.
Negara-negara yang sudah melarang.
Keberadaan dari Hizbut Tahrir.
Misalnya saja negara Turki, Malaysia,
Maupun negara seperti.
Dan juga tadi juga Bay sempat.
Menjabarkan ada sekitar 25 orang.
Dari 25 orang teroris.
Yang sudah ditetapkan menjadi tersangka.
Maupun jadi terdakwa.
Di mana ke-25 orang ini.
Memiliki keterkaitan dengan.
Hizbut Tahrir Indonesia.
Namun pernyataan ini.
Dicecar oleh kuasa hukum.
Dari.
di mana mereka
mencari keutuhan dari nkri

Indonesia di mana.

Bahwa apakah benar mereka ini.
Atau ke 25 orang ini adalah sebagai
Anggota dari Hizbut Tahrir Indonesia.
Lalu apakah jika satu orang
Dari seorang anggota.
Melakukan kesalahan atau melakukan aksi terorisme.
Organisasinya. Dan tadi sendiri setelah.
Break atau setelah.
Skor sidang sendiri Gugum.
Yang merupakan kuasa hukum.
Hizbut Tahrir Indonesia tadi.
memberikan pernyataan yang berbeda
jadi ini adalah sebuah pernyataan yang berbeda

Pernyataan yang disampaikan mantan Ketua BNPT ini.
Merupakan tuduhan serius bagi.
Menurut dia tidak ada.
Maksud saya 25 orang yang terlibat.
Teroris itu merupakan anggota dari Hizbut Tahrir Indonesia.
Karena sebenarnya Hizbut Tahrir Indonesia.
Sendiri tidak mengeluarkan.
Kartu anggota begitu.
Bagi para pengikutnya.
Namun juga ini.
Tadi Bayi sendiri ditemui.
Di akhir sidang juga mengatakan bahwa.
Memang tidak ada pencuri.
Yang mengaku sebagai pencuri atau
Tidak ada anggota teroris.
Yang mengaku sebagai dia sebagai background.
Anggota siapa, namun.
Berdasarkan kajian atau.
Permintaan keterangan dari.
Para teroris yang sudah.
Terduga dan juga sudah terdakwa ini.
Maka dapat disimpulkan bahwa.
Anggota ini merupakan pengikut.
Atau memiliki paham-paham yang.
Sebenarnya sudah diusung oleh.
Dari Hizbut Tahrir Indonesia sendiri, Elvira.
Terima kasih informasi Anda siang ini.